Konferensi pers yang saat ini berlangsung di kantor Basarnas Jakarta.
Baik, sudah siap ya?
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan media sekalian, terkait dengan masalah adanya kejadian kecelakaan pesawat Sriwijaya.
Basarnas pada pukul 14.55 tadi menerima informasi bahwa terjadi lost contact.
Terkait dengan pesawat Sriwijaya.
Setelah kita pelajari, kita cepat melaksanakan koordinasi dengan Cengkareng.
Dan beberapa potensi yang ada di sana.
Dan kita segera mengerahkan alut kita yang ada di Basarnas, khususnya dari Kansar Jakarta.
Kapal maupun sea rider sudah kita berangkatkan.
Setelah mendapatkan informasi tersebut, kita berangkatkan dan menuju ke titik lokasi yang diduga pesawat itu jatuh.
Jadi posisi pesawat setelah lost contact itu berada di antara Pulau Laki dan Pulau Lancang.
Kurang lebih sekitar jaraknya sekitar.
Sampai dengan 2 mil.
Kalau dari Tanjung Kait itu sekitar kurang lebih 3 mil.
Kita sudah berangkatkan dan beberapa informasi di lapangan.
Bahwa ditemukan beberapa serpihan-serpihan dari.
Kita masih belum memastikan bahwa itu adalah bagian dari pesawat Sriwijaya.
Barang-barang tersebut sudah ada di kapal kita.
Dan rencananya akan kita tarik.
Dan kita akan buka posko di JICT 2.
Di sana akan kita buka posko malam ini juga.
Diharapkan malam ini konsep kita adalah mencari titik lokasi di mana tepatnya pesawat itu dimungkinkan jatuh.
Dengan harapan setelah malam ini mendapatkan lokasi yang pasti.
Besok pagi kita akan melaksanakan pencarian dan pendalaman.
Kalau saya lihat di peta itu.
Maksimal kedalaman di sekitar Pulau Lancang dan Pulau Laki itu sekitar
Sampai dengan 23 meter.
Kita belum tahu pasti di mana posisinya.
Dan peralatan-peralatan yang ditemukan oleh potensi kita yang ada di lapangan.
Termasuk tim gabungan kita sekarang menjadikan barang bukti untuk diteliti lebih dalam.
Apakah itu bagian dari pesawat Sriwijaya atau bukan?
Jadi para rekan-rekan media, itu yang bisa saya sampaikan.
Dan permohonan maaf sekali karena tadi begitu ada informasi terjadi kecelakaan.
Seluruh pejabat Basarnas berada di kantor pusat.
Dan Kepala Basarnas bersama Menteri.
Perhubungan berada di

bersama menteri perhubungan berada di cengkareng soekarno hatta
Untuk mencari informasi terkait dengan masalah lost contact-nya pesawat Sriwijaya SJ182 ini.
Jadi permohonan maaf dari Kabadan tidak bisa memberikan statement.
Namun demikian tadi Kabadan juga sudah memberikan statement di bandara kepada para media yang ada di sana.
Dari Basarnas mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Saat ini personil kita sudah ada di lapangan, sudah menemukan beberapa bagian dari pesawat.
Dan hambatan yang kita hadapi sekarang ini adalah masalah visibility karena malam hari.
Tapi diharapkan untuk pencarian lokasi di mana jatuhnya pesawat itu malam ini akan kita usahakan semaksimal mungkin.
Sehingga apabila malam ini kita menemukan titik koordinat jatuhnya pesawat, besok pagi kita akan bisa langsung melaksanakan pencarian secara maksimal.